Rodiah, warga Kecamatan Cibarusah,
Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Hanya bisa terduduk lemas di rumahnya.
Di usianya yang sudah 72 tahun,
Rodia sudah tak bisa berjalan.
Menurutnya akibat saraf terjepit.
Namun di usia senjanya,
Rodiah justru harus berurusan dengan hukum.
Dari total 8 anak kandungnya,
Anaknya justru melaporkan Rodiah ke polisi.
Dengan tuduhan melakukan penggelapan sertifikat tanah.
Seluas 9.000 meter persegi.
Lima anak kandung Rodiah menuntut.
Agar mendapatkan harta warisan.
Sepeninggal ayahnya, Haji Zen Cair.
Yang meninggal dunia pada Januari 2019.
Rodiah dilaporkan ke Polsek Cibarusah.
Polres Cikarang Baru.
Hingga Pengadilan Agama Cikarang.
Rodiah pun berusaha tegar.
Dengan mengikuti proses tahapan pemanggilan pihak kepolisian.
Namun hukum masih berpihak kepada Rodiah.
Proses penyelidikan di Polsek Cibarusah.
Bahkan Polsek Cibarusah berupaya
Memediasi kisruh antara Rodiah.
Dengan kelima anak kandungnya.
Namun, sayang saat mediasi dilakukan,
Pihak lima anak kandung Rodiah.
Yang menuntut justru tidak hadir.
Menanggapi soal pelaporan terhadap ibu kandungnya,
Putri pertama Rodiah, Sonya Susilawati.
Membantah mengenai pemberitaan.
Soal rebutan harta warisan.
Dirinya bersama empat saudara kandungnya.
Menerima sepenuhnya atas putusan.
Pengadilan Agama Cikarang.
Di dalam surat putusan pengadilan.
Agama Cikarang disebut.
Sonya Susilawati mendapatkan harta warisan.
Sebesar 7/96 bagian. Saya, Sonya Susilawati, menyatakan bahwa 1. Pemberitaan tentang diri saya yang memperebutkan harta waris orang tua, berita itu tidak benar. Yang benar adalah harta waris itu sudah diputuskan di pengadilan agama.
Meski sudah mengalami peristiwa itu,
Rodiah mengaku akan tetap memberikan.
Harta warisan kepada lima anak kandungnya.
Asal mereka mematuhi putusan pengadilan agama.
Udah nggak apa-apa. Begitu kurang bagaimana?
Waktu itu kata Pak RW.
Surat gua bawa sini.
Itu kita bagi mentah laku.
Maunya surat dipegang dia.
Dia nggak jual dibagiin.
Menggrup dia mah gedean.
Saya mau.
Sementara putri bungsu Rodiah,
Nurdiana Novita Pertiwi berharap.
Agar lima saudara kandungnya.
Untuk segera sadar.
Dan berhenti merongrong.
Udah kenyang lah.
Kalau laporan ke polisi.
Seolah-olah itu saya tuh.
Demi Allah saya enggak, Mas.
Karena saya tahu.
Jerih payah ibu saya.
Truk sampai mau jatuh ke jurang.
Saya karena tahu.
Nah udah pas gitu.
Dari situ udah kenyang lah.
Rodiah bersama dua anak kandung.
Hanya bisa berpasrah diri.
Kepada Yang Maha Kuasa.
Berdoa agar konflik keluarga.
Yang sudah berjalan selama 2 tahun ini.
Bisa segera selesai dengan baik.